Hutan di tempat ini adalah milikku, Raden.
Dan jika Raden ingin menggunakan membuka lahan di tempat ini.
Untuk pemukiman dan juga ingin melakukan syiar Islam.
Saya persilakan dengan tangan terbuka, Raden.
Terima kasih, Kidan.
Kalau tempat ini menjadi pakuan.
Aku ingin Kidanu yang
Lama tak sadarkan diri, para tabib.
Tak ada yang dapat menyembuhkannya.
Sehingga Gusti Ratu meninggal dunia.
Iya, kasihan Gusti Ratu.
Allah sayang sama Gusti Ratu.
Allah tak ingin Gusti Ratu lebih lama menderita.
Maka ya Allah, bebaskan Gusti Ratu dari siksaan penyakitnya.
Gusti Ratu meninggal dunia.
Jangan tinggalkan Rara.
Cucuku, bangunlah cucuku.
Orang menilai kematian adalah sebuah kehilangan.
Ataupun hal-hal yang buruk telah menimpa.
Ada kematian yang lebih menyedihkan.
Dari kematian raga seseorang.
Yaitu matinya hati nurani seseorang dalam membela kebenaran.
Saat hati nuranimu sudah mati.
Saat itulah sebenarnya kamu sudah mati, cucu.
Selamat tinggal.
Cukup.
Jangan kamu lengah dan mudah terpedaya.
Musuh-musuh abadimu akan terus menghadang.
Sifat-sifat buruk yang menjangkiti hawa nafsumu.
Keserakahan, kedengkian, iri hati.
Musuh itu yang harus kau lawan, cucuku.

Penguasa Gunung Sembung.
Wahai Ratu Teluh.
Dari Gunung Galunggung.
Ratu yang tiada tanding.
Nunggu Talaga Bodas.
Aku memanggil kalian.
Aku, Ratu Teluh.
Ratu siluman tercantik.
Penguasa dunia kegelapan.
Ada kabar apa?
Yang tertulis di lontar kalian.
Tentang masa depan.
Pajajaran akan kembali.
Tenang dan damai.
Dan telah selesai.
Aku tidak mau Pajajaran damai.
Dan aku tidak mau.
Gusti Prabu turun gunung.
Para lelembut berkumpul di sini.
Untuk mendukung Pikulun.
Ada yang bisa kami bantu, Pikulun?
Agar Sang Prabu tidak turun gunung.
Kami juga telah mendengar dari para resi di kalangan kami.
Bahwa anak keturunan Gusti Prabu.
Telah sampai di lembah.

Jangan sampai mereka berhasil menemui Gusti Prabu.
Kami semua akan mendukung perintah Ki Guru.
Kalian para lelembut.
Tidak salah mendukungku.
Bukankah telah tertulis?
Dilontar para resi dari golongan kalian.
Jangan sampai mereka berhasil menemui Gusti Prabu.
Titah Pikulun akan kami laksanakan.
Caruban pesisir saat ini.
Sudah sangat ramai.
Penduduknya bukan hanya penduduk pribumi.
Yang lahir di sini.
Tapi juga penduduk yang datang.
Yang mencari penghidupan di sini.
Hutan di tempat ini.
Adalah milikku, Raden.
Dan jika Raden ingin menggunakan membuka lahan di tempat ini.
Dan juga ingin melakukan syiar Islam.
Dengan tangan terbuka, Raden.
Kalau tempat ini menjadi pakuan.
Kidanu yang menjadi pakunya.
Kidanu bisa mengajak para nelayan.
Untuk mencari udang rebon.
Dan diolah menjadi terasi.
Dengan hasil yang mencukupi.
Para petani dan juga nelayan.
Akan nyaman tinggal di sini.
Ibunda Subang Larang sudah ada di rumah.
Raden sudah menemui ibunda.
Dengan siapa dia datang kemari?
Dengan Nimas Rara Santang?
Baiklah kalau begitu.
Aku pamit dulu ya.
Ya Allah, apa yang telah terjadi pada Pajajaran?